Ditelan, dikunyah, dihabisin.
Astagfirullahaladzim, saya bener-bener gak nyangka ya Muni ya.
Kamu tuh jadi orang kok jahat banget sih.
Ya Allah, Bang.
Sebentar, Mbak Aisyah.
Tolong bantu siarkan, Mbak.
Ibu saya bernama Imelda, Mbak.
Dia menghilang pada saat saya membawanya ke tempat kerja di
Ibu saya itu udah tua, Mbak.
Ya Tuhan, apa sudah dicari, Mbak?
Sudah, Mbak Tias.
Saya sudah mencarinya.
Bahkan dibantu sama banyak orang.
Tapi gak ada hasil.
Ibu saya tetap gak ketemu, Mbak Tias.
Lalu ada orang yang menyarankan untuk saya melapor ke Damai FM supaya berita ini disiarkan.
Mbak Aisyah tenang aja.
Saya pasti bantu menyiarkan kok.
Tolong ya, Mbak, ya.
Mendengar suara hati ibu.
Baru saja Mbak Aisyah meminta tolong jika ada pendengar yang melihat.
Atau mengetahui keberadaan Ibu Imelda, harap segera menghubungi Damai FM.
Semoga cepat ketemu ya ibunya.
itu punya aku mbak
Nenek lapar.
Pengen makan.
Tapi maaf, Mbak Aisyah.
Kenapa sampai ibunya diajak ke tempat bimbel?
Memangnya nggak ada yang jagain di rumah?
Karena saya nggak mau jauh dari ibu saya, Mbak.
Tapi kan Mbak Aisyah sedang bekerja.
Boleh nggak Mbak Aisyah cerita sedikit tentang ibunya Mbak Aisyah?
Dan kenapa Mbak Aisyah harus membawa ibu ke tempat kerja?
Begini, Mbak, ceritanya.
Yesa mau berangkat ke kantor.
Tapi kok Yesa khawatir ya ninggalin ibu di rumah.
Apa Yesa gak usah ke kantor aja ya?
Biar bisa temenin ibu.
Gak apa-apa, pergi aja Aisyah.
Sekarang kan ada Murni yang jagain ibu.
Mbak kerja aja.
Saya akan jaga ibu sebaik baiknya.
Ibu gak apa-apa.
Kok feeling Yesa nggak enak ya?
Ibu baik-baik kok.
Pergilah, kan hari ini kamu harus kerja.
Kalau emang ibu ngerasa baik-baik aja.
Yesa kerja dulu ya, Bu.
Pokoknya kalau udah selesai kerja.
Pokoknya kalau ada apa pun dengan ibu saya.
Iya nih, A, aku lagi jagain orang tua yang sakit-sakitan.
Aku kangen sama Aa.
Padahal baru kemarin aku tinggal AA ya.
Aa juga kangen sama Neng.
Anterin saya ke kamar mandi.
Udah gak tahan. Nanti ngompol lagi.
Duh, si Murni kenapa sih ditelepon kok gak diangkat-angkat?
Bikin khawatir aja.
Kok aku ngerasa ada firasat buruk sama ibu.
Ya Allah, mudah-mudahan ibu baik-baik aja.
Ibu dari mana sih, Bu?
Ibu dari kamar mandi.
Tadi ibu jatuh di sana.
Gimana sih, Bu?
Jangan pergi sendiri.
Tuh kan jadi jatuh begini.
Nanti kalau ibu sampai kenapa-kenapa.
Itu saya yang disalahin, Bu.
Saya udah panggil dari tadi tadi kamu.
Tapi kamu nggak dengar.
Harusnya Ibu manggil saya itu yang keras dong, Bu.
Biar saya denger.
Ya udah, Ibu jangan bilang-bilang tentang ini ke Mbak Aisyah ya, Bu.
Awas aja kalau sampai ibu ngadu.
Waduh, Mbak Aisyah miss call berkali-kali nih.
Jangan-jangan dia tahu.
Kalau udah cari saya, catat dari siapa.
Nama, nomor telepon, alamat PT apa semua.
Ah, kebetulan ngana ada di sini, Yes.
Ngana temanin kita pe klien besok keluar kota.
Maaf, Pak, sebelumnya.
Tapi kayaknya saya nggak bisa ikut, Pak, kalau ada dinas di luar kota.
Kiapa dang, Yes?
Salalu-salalu ngana kita mo kirim keluar kota, nda pernah bisa.
Karena ibu saya sudah tua.
Dan juga sudah pikun.
Jadi saya nggak tega, Pak, kalau harus ninggalin dia keluar kota.
Eh, yes, dengar ya.
Kita kase tau pa ngana.
Urus apa kek?
Atau ndak ngana titip di panti jompo.
Bisa kan? Apa susah so itu?
Eh, kalau begini-begini terus, ngana pe karir makin hancur.
Banyak skali orang di sana bisa ambil ngana pe karir.
Ngana mangarti itu?
Sekalian Pak, saya juga mau bilang, saya izin ya Pak.
Udah, terserah Ngana aja dah.
Murni, boleh aku minta tolong disuapin?
Tangan aku sakit. Tadi jatuh di kamar mandi.
Bu, saya ini bukan baby sister, Bu.
Ibu makan aja minta suapin.
Ditelan, dikunyah, dihabisin.
Kamu tuh jadi.
Jahat banget sih. Tega-teganya.
regis kar kah juara
Detik ini saya akan
ya spielt ikut ke tempat
Perusahaan yang
Orang jahat seperti
Sekarang kamu pergi.
Pergi. Kamu pergi.
Ibu, ya Allah, Ibu.
Ibu gak apa-apa kan, Bu, ya?
mulut ibu sakit
Mulut ibu sakit.
Ibu.
Gara-gara Yasa ninggalin ibu.
Ibu jadi kayak gini.
Ya ampun, saya ikut sedih dengar ceritanya, Mbak.
Tega banget ya perawatnya.
Lalu apa yang Mbak Aisyah lakukan setelah kejadian itu?